Saat ini, Indonesia berada di posisi ketujuh penambahan kasus harian COVID-19 tertinggi di dunia.
Berdasarkan data dari website Worldometers, penambahan kasus harian sudah tembus lebih dari 20 ribu kasus. Kuning lah kita anggap.
Epidemiolog Diki Budiman mengatakan, salah satu kelemahan yang menjadi penyebab angka COVID di Indonesia kian meningkat adalah kapasitas testing yang masih minim.
Menurutnya, penting untuk terus memaksimalkan pelaksanaan 3T, testing, tracing, dan treatment, dan juga vaksinasi sebagai bagian dari intervensi utama.

Atau belum terdeteksi. Jadi 3T perkuat, ya, dampak apa ya, bukan hanya jadi wacana, kemudian vaksinasi. Pemerintah terus menggenjot berbagai upaya penanggulangan COVID-19, terutama dalam pelaksanaan vaksinasi.
Pada 29 Juni, total vaksin yang telah disuntikan yakni sudah sebanyak 41 juta dosis.
Prioritas utama yaitu lansia yang baru dilaksanakan sebanyak 4,7 juta dosis atau 22% saja.
Pada usia lansia harus menjadi tetap prioritas kita.
Mempercepat mengakselerasi vaksinasi.
Karena seiring dengan tambahnya usia, resiko kesakitan dan kematian itu menjadi besar.
Kalau pada anak-anak di bawah 18 tahun, resiko kesakitan dan kematian itu masih kurang dari 10%.
Tapi kemudian kalau di atas usia produktif itu sudah mencapai 20%.
Kalau di lansia itu sudah lebih dari 30%.
Dicky Budiman menambahkan, respon awal yang cepat, tepat, kuat, dan berbasis sains dibutuhkan.
Agar dapat menghantarkan sebuah negara kepada level yang terkendali.
Selain itu, kerjasama juga penting.
Tidak hanya dari pemerintah dan tenaga kesehatan saja, namun juga dari masyarakat. Syifa Hanifah, Galuh Prestisa.